Tim khusus Bareskrim Polri telah memeriksa 28 pegawai PT Afi Farma di Kediri, Jawa Timur.
Terkait kasus gagal ginjal akut.
Hingga kini ada 175 sampel berupa sirop, urin, dan darah pasien.
Yang juga sedang diteliti oleh Puslabfor Polri.
Bareskrim Polri telah melanjutkan penyelidikan PT TBK dan CVMI.
Yang diduga sebagai pemasok bahan baku obat yang mengandung EG dan DEG ke PT AF.
Penyidik telah melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Terkait dengan dokumen penjualan dan penyebaran bahan baku.
Kemudian sampai dengan saat ini, tim Puslabfor Polri telah menerima

Gagal ginjal akut yang terdiri dari obat, urin, dan darah.